Pemerintah mewacanakan pelarangan bisnis media sosial dan e-commerce bersamaan.
Hal ini ditujukan mencegah praktik monopoli hingga cross border yang dapat merugikan pelaku UKM lokal.
Apakah wacana ini relevan di tengah perkembangan bisnis digital?
Kami bahas bersama pemerhati digital marketing Yuswo Hadi. Selamat sore, Mas Yuswo.
Terima kasih Mas Yuswo. Jadi intinya kalau melihat apa yang terjadi sekarang, wacana ini.
Ini zamannya digital, Mas. Masih relevan nggak sih wacana pelarangan pemerintah ini? Ні.
Untuk bisnis media sosial, e-commerce nggak boleh jalan barengan.
Ya, jadi saya takutnya ini misleading, Mbak Tiffany.
Jadi takutnya pemerintah itu asal melarang dan melihat bagaimana praktek di India, praktek di Amerika.
Kita harus bedakan, harus kalau kita rejim regulasi ini mesti harus taktis gitu.
Yang lihat case-case-nya gitu ya.
Jadi social commerce-nya itu nggak masalah, Mbak.
Jadi YouTube dipakai untuk distribusi film porno misalnya.
Kan jadinya jelek, tapi kan bukan YouTube-nya yang jelek.
Misalnya Telegram dipakai untuk kegiatan terorisme.
Kan yang jelek bukan Telegramnya gitu.
Jadi social commerce itu dengan menggabungkan e-commerce dengan social media.
Itulah justru kekuatan.
Kekuatan dari social commerce ini dan itu menjadi keunggulan bagi para UKM atau pelaku usaha untuk jualan gitu.
Kalau gampangnya kan social commerce itu jualan melalui social media ya.
Jualan melalui IG, jualan melalui TikTok ya, jualan melalui Facebook gitu ya.
Terus kemudian kalau e-commerce jualan melalui platform ya, Tokopedia, Bukalapak dan seterusnya.
Ini yang saya ingin jelaskan bahwa social commerce itu punya keunggulan ya.
Advantage yang itu menguntungkan bagi para penjual.
Jualan di sosial media artinya apa?
Kita berjualan di dalam followers yang sudah kita bangun.
Saya sering menggambarkan jualan di social commerce itu kayak jualan di arisan, Mbak.
Kalau kita dijualan di arisan, kan semua orang sudah yang di arisan itu kan kita udah ngerti kan, udah kenal kan.
Jualan yang paling gampang adalah ke temen gitu.
sementara jualan di e commerce itu adalah jualan di e commerce
E-commerce itu adalah jualan di

Penjual sama pembeli nggak kenal gitu.
Jadi keuntungan dari social commerce adalah ketika customer yang kita jualin itu sudah kita kumpulkan di dalam satu komunitas.
Yang kemudian ketika kita sudah ada connection, emotional connection, sudah ada relasi dengan customer kita.
Jualannya akan lebih gampang gitu.
Nah, jadi yang salah bukan social commerce-nya.
Tetapi nanti akan saya jelaskan lebih kepada betul.
Pemerintah mesti harus mengatur apa namanya social commerce ini karena banyak implikasi yang memang harus diatur gitu.
Tapi bukan dilarang social commerce-nya begitu, Mbak Tiffany.
Kita nggak nyari siapa yang salah deh, Mas Yuswo.
Tapi kalau misalnya Mas Yuswo melihat ada menangkap ada misleading di situ.
Itu yang harus kita benarkan.
Karena digital ini kan zaman digital, digitalisasi itu adalah keniscayaan.
Nah, apakah ini artinya bahwa

Memang pemerintah kita yang kurang bisa berpacu cepat dengan adanya inovasi teknologi perkembangan digital ini.
Sehingga memang banyak mindset, banyak persepsi, kemudian dan turunannya tentunya regulasi itu.
Yang juga harus mengikuti inovasi teknologi ini.
Dan kepentingan nasional harus dikedepankan, Mbak.
Jadi saya lihat ada 4 isu, Mbak, yang harus diatur di dalam social commerce.
Bukan social commerce-nya yang dilarang.
Tetapi social commerce perdagangan di TikTok.
Perdagangan di Facebook dan IG itu diatur.
Yang pertama adalah perlindungan terhadap industri dalam negeri.
Itu kan kaitannya kan cross border.
Artinya jangan sampai ya pemain-pemain Cina masuk melalui TikTok.
Kemudian barang-barang yang masuk itu lebih murah dari UKM atau dari produksi dalam negeri.
Kalau begitu kan industri dalam negeri kita mati.
Tapi kan itu bisa diatur.
Cross bordernya diatur sehingga level playing field gitu ya.
Jadi jangan sampai barang yang masuk itu lebih rendah dari kita.
Caranya pemerintah tentu saja tahu ya.
Jadi perlindungan pertama.
Isu yang pertama adalah perlindungan industri dalam negeri atau UMKM.
Yang kedua adalah persaingan yang sehat.
Pak Menteri Perdagangan bilang bahwa
Oh, ini TikTok ini bisa membaca preferensi konsumen gitu.
Terus kemudian algoritmanya diatur menguntungkan pihak platform, pihak TikTok gitu.
Ya harus algoritmanya diregulasi gitu.
Ini yang mungkin belum jadi wacana.
Algoritma itu apakah di YouTube, apakah di Facebook, apakah di Google.
Itu harus negara harus punya kemampuan, punya power untuk meregulasi.
Karena dengan algoritma itulah ya level playing field itu diciptakan gitu.
Jadi baca preferensi TikTok, baca preferensi konsumen itu nggak masalah gitu.
Tetapi jangan kemudian pengetahuan preferensi itu diarahkan untuk produsen Cina gitu.
Diarahkan ke produsen lokal harusnya.
itu kan masalah bagaimana kita meregulasi algoritma dari tiktok gitu ya
Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah perlindungan konsumen.
Karena kalau perdagangan di social commerce ini kan pelakunya itu nggak ada PT, Mbak.
Pelakunya itu individu-individu.
Kalau nggak ada PT, kalau dia melanggar, dia menipu gitu.
Kalau nggak ada PT-nya ngejarnya kan susah.
Mesti pelaku-pelaku perdagangan di social commerce itu yang itu kebanyakan individual itu harus didaftar.
Sehingga kalau dia mengecewakan konsumen.
Maka mesti harus jelas siapa ini yang kena sanksi.
Itu yang isu yang ketiga.
Isu yang terakhir adalah kaitan pajak, Mbak.
Mereka ini kan berbisnis kan.
Sementara mereka nggak ada PT.
Ya nggak ada legalnya.
Padahal mereka bisa bisnis di TikTok tuh miliaran gitu.
Kan ada potensi pajak.
Di situ. Nah, makanya betul.
Mesti harus secara legal harus terdaftar dong.
Kalau nggak terdaftar kan berarti mereka bisa dapat duit.
Tapi nggak bayar pajak ke negara gitu.
Jadi intinya adalah bahwa social commerce itu oke.
Bagus untuk UKM Indonesia.
Karena itu dengan demikian UKM Indonesia itu bisa.
Jualannya bisa lebih bagus.
Dengan memanfaatkan komunitas.
Dan followers yang dia bangun.
Jualannya lebih powerful.
Sebagai channel jualan tuh bagus ya.
Tetapi memang betul tadi ada 4 isu yang harus diatur, Mbak.
Ya, jangan sampai social commerce itu merugikan kepentingan Indonesia gitu, Mbak.
Sayang sekali karena waktunya terbatas.
Apakah semua bentuk interaksi yang ada di social commerce ini
Memang bisa diatur atau bisa dilarang?
Lah kalau kita negara yang berdaulat ya.
Siapa pun yang beroperasi.
Nyari duit di Indonesia.
Harus negara hadir untuk mengatur itu.
Bahkan algoritma yang orang berpikir bahwa algoritma ini dikendalikan oleh AI apa.
IA kan yang mengendalikan manusia juga ya.
Manusia ini yang kita pegang.
Negara harus hadir untuk mengendalikan orang-orang yang mengendalikan AI ini atau algoritma ini, Mbak.
Jadi kalau kita itu berdaulat secara digital.
Indonesia harus mampu mengatur TikTok, mengatur YouTube, mengatur Google, Mbak.
Kalau kita nggak punya kemampuan itu,
Maka ya kita akan dirugikan gitu.
Kita ini sebenarnya sudah dirugikan oleh YouTube, oleh Google dan seterusnya.
Kita nggak ngerti karena gimana cara ngatur mereka nggak ngerti gitu.
Nah, ini termasuk yang terakhir adalah kasus TikTok ini gitu.
Oke, jadi jangan sampai main semprit larang-larang aja tanpa tahu penggajian.
Itu deh. Oke.
Harus tepat regulasi.
Rejim regulasi harus tepat mengarah ke siapa gitu.
Ke bagian mana itu harus tepat.
Terima kasih, Mas Yuswo.
mudah mudahan masukan yang ini bisa dikendalikan
terima kasih mas yuswo
Ada yang nonton, ada yang dengar dari pihak pemerintah.
Sehingga itu tadi.
Jangan sampai mencegah misleading itu ya.
Terima kasih Mas Yuswo Hadi sudah bergabung dengan diskusi di Connected sore hari ini.
Selamat sore, Mas.